UN ini kan termasuk di dalamnya.
Mau kita apakan UN, mau diganti apa.
Nanti akan kita bahas secara komprehensif di revisi undang undang sistem pendidikan nasional kita.
Nah, menyangkut soal ini.
Kita nunggu dari Mas Nadiem.
Karena kebetulan inisiatifnya dari Komisi 11.
Untuk mendorong ini.
Jadi kami akan tunggu.
Skema seperti apa.
Platform seperti apa yang mau didorong oleh Mas Nadiem.
Karena ini nggak boleh parsial.
Kalau parsial akan kejadian lagi seperti yang disampaikan Bu Ice sama Mas Satria.
Bahwa yang jadi korban akhirnya guru dan siswa.
Mas Nadiem nggak boleh, ini hanya parsial.
Sekurikulumnya juga harus berubah menurut.
Semuanya ya berarti ya.
Bagaimana kalau tidak ada UN?
Lalu artinya nanti prospek masa depan siswa ini kalau mau melanjutkan.
Mendingan di perguruan tinggi saja nanti.
Semacam seleksinya untuk mereka.
Seleksi sebelum mereka masuk ke perguruan tinggi.
Nah, karena itu saya mengundang publik, semua pakar, semua pemerhati, semua penggiat pendidikan.
Untuk nanti terlibat penuh.
Di dalam proses revisi Undang-Undang Nomor 2.
yang disitu kita akan ngomong soal sistem
Yang di situ kita akan ngomong soal sistem pendidikan nasional kita.
Semuanya akan kita rangkum dalam undang undang ini.
Nah, karena itu spirit perubahan dari Mas Nadiem.
Angin perubahan yang akan dibawa oleh Mas Nadiem.
Sesungguhnya dipertaruhkan nanti bagaimana undang-undang ini bisa mewadahi secara komprehensif gagasan beliau.
Realnya di situ ya.
Kalau sekarang masih kita anggap wacana karena baru disampaikan di hadapan publik. Tapi
Kalau misalnya ini diganti.
Tadi pada saat diskusi off air ada celetukan jangan sampai ini cuma ganti nama aja.
Bentuknya juga sama gitu.
Yang paling visible seperti apa sebenarnya?
Jadi begini, kalau saya sih tidak serta merta penggantinya itu nanti.
Harus serta merta mengganti seluruh kurikulum.
Karena katakanlah kurikulum yang baru diletakkan berapa 6 tahun yang lalu.
Sebenarnya diniatkan adalah kurikulum yang memang sesuai dengan abad 21 ini.
Hanya saja memang banyak bolong-bolong pada saat implementasi.
Oke, itu kita tinggalkan.
Nah, ujian nasional, pengganti ujian nasional.
Mestinya bersifat lebih mengukur kompetensi secara fundamental.
Bukan semata mata kompetensi mata pelajaran.
Konten mata pelajaran.
Jadi apa saja yang dilihat?
Yang dilihat adalah kemampuan berpikir kritis.
Seberapa bisa anak itu membaca.
Membaca, ya bukan membaca itu bukan hanya textbook yang sifatnya sederhana ya.
Kalau di SMA pasti membaca hal-hal yang sudah menyangkut pengetahuan umum.
Ilmu alam, ilmu sains, sejarah.
Dia memahaminya seperti apa?
Dia bisa nggak mengungkapkan kembali?
Nah, jadi yang diukur adalah kompetensi yang tidak sekedar.

Nah, kemampuan anak diukur di mana?
Kemampuan anak diukur dari kurikulum, praktek mengajar, di dalamnya ada assessment.
Nah, assessment yang dipakai dalam proses belajar mengajar adalah assessment for learning.
Sehingga assessment itu dilakukan untuk mendeteksi mana yang harus ditingkatkan.
Mana tujuan kurikulum yang belum tercapai.
Ketika kita terjebak pada ujian nasional yang silam, yang sekarang.
Kita terjebak pada menguji kapasitas kemampuan anak untuk mengungkapkan kembali pengetahuan saja.
Padahal tujuan pendidikan bukan hanya membangun pengetahuan, tetapi perilaku, keterampilan.
Tiga hal itu harus dicapai semua.
Nah, ini nggak bisa cuma dilihat dari hasil ujian nasional.
Ini harus ditata dalam proses pembelajaran.
Oleh sebab itu, ketika kita berbicara mengganti ujian nasional.
Satu, ujiannya harus mengukur hal-hal yang sifatnya lebih fundamental.
Tidak berbasis konten, tidak merugikan anak.
Kemudian diikuti dengan peningkatan kapasitas guru.
Jangan sampai guru merasa udah nggak ada ujian nasional.
Padahal yang dihasilkan jauh lebih pada hal-hal yang intangible.
Yaitu kompetensi anak.
Yang nggak bisa serta merta diukur pada saat itu.
Tetapi diukur pada kemampuan anak menghadapi hidupnya.
Nah, ini yang saya bilang ketika ujian nasional berhasil lolos untuk tidak digunakan lagi.
Maka perbaikan pendidikan secara lebih holistik.
Itu akan bisa dilakukan.
Walaupun ini tidak mudah.
Membutuhkan pertama yang harus ditata adalah kompetensi guru.
Kompetensi guru mutlak.
Karena ketika tidak ada ujian nasional.
Kemudian yang dilihat adalah anak berproses dengan dirinya.
Maka guru sebagai pelaku utama yang membantu anak berproses.
Harus punya kapasitas yang mumpuni.
Dan ini yang harus dilakukan. Iya, dan karena kan.
Dan seperti biasanya penilaian intangible.
Itu jauh lebih sulit kan?
Jauh lebih sulit.
Daripada iya.
Jauh lebih sulit.
Dan harus betul-betul melihat ke dalam diri masing-masing siswa.
Nah, teman teman guru kita sejauh apa?
Sudah siap belum sih untuk hal seperti ini?
Ya, sebenarnya kalau berbicara evaluasi itu memang sebuah kewajiban dalam sebuah sistem.
Itu pun ada di dalam Undang-Undang Sisdiknas.
Nah, UN itu kan salah satu evaluasi.
persoalannya kan kemarin
Persoalannya kan kemarin itu karena dia diseragamkan.
Padahal konteks dan kondisinya itu berbeda-beda.
Setiap daerah berbeda.
Apa misalnya yang membuat berbeda?
Kapasitas guru atau kompetensi guru setiap daerah.
Kedua misalnya standar sarana prasarana.
Artinya teman-teman di NTT, daerah 3T misalnya.
Itu disamakan dengan Jakarta.
Padahal dua standar yang barusan saya sebut adalah standar yang paling rendah nilainya menurut Ban SM.
Yaitu standar sarana.
Kemudian standar guru. Gitu.
Tetapi ujiannya kan sama.
Artinya kemudian apa pun nanti bentuk atau format ujiannya, kami bersepakat harus tetap ada evaluasi dong.
Kan sebuah sistem kan. Nah.
Tetapi yang kami proposalkan adalah, yang kami tawarkan adalah misalnya tidak harus setiap tahun.
Dan tidak harus di ujung misalnya.
Tapi bisa juga di pertengahan.
kelas sebelas misalnya
Misalnya.
Kelas Tapi itu tetap menguji mata-mata pelajaran itu ya?
Tidak, format tidak seperti itu.
Jangan lagi pakai format yang lama gitu.
Bukan hanya beberapa mata pelajaran itu.
Kemudian yang ketiga adalah berbasis kondisi daerah.
Jadi masing-masing daerah itu punya semacam instrumen yang sesuai dengan kondisi mereka gitu.
Nah, kemudian tidak memotret hanya aspek pengetahuan saja.
Di kurikulum 2013 ini saya melihat sudah on the right track dalam konteks isinya gitu ya.
Walaupun tadi Bu Ica mengatakan bolong-bolong.
Itu memang.
Bolong-bolongnya di antaranya adalah masih banyak guru yang belum memahami bagaimana penilaian sikap, penilaian keterampilan gitu.
Jadi pendidikan kita aspek yang tiga itu sudah ada loh Mbak sekarang sebenarnya.
Dalam struktur ya kurikulum, yaitu pengetahuan, betul, kemudian sikap, keterampilan.
Nah, yang lucunya kan UN itu hanya memotret pengetahuan dan itu pun direduksi lagi.
Hanya ke empat mata pelajaran.
Bahkan lebih mengkhawatirkannya lagi.
Anak SD pun di ujian nasional kan begitu.
Yang SD itu secara psikologi kami memahami mereka sedang mengembangkan karakter, sikap, keterampilan, kan begitu.
Bukan ke aspek pengetahuan ansih.
Nah, jadi apa pun nanti formatnya yang didesain oleh Mas Menteri harus sekali lagi hijrah.
Nah, gitu ya.
Dari konsep yang lama ini.
UN yang berbasis mata pelajaran dan seterusnya.
Ini gitu ya.
Kemudian yang terakhir yang juga penting adalah kalau bagi teman-teman guru mestinya siap.
Walaupun ada PR pemerintah, dalam hal ini pemerintah daerah juga.
Guru-guru kita itu kita paham uji kompetensi guru.
Mas Huda, tahun 2015 kami otokritik juga.
Ya nilai kami sangat kecil.
Nah, bayangkan nilai seperti itulah yang terjadi di kita, guru-guru yang mendidik.
Nah, artinya ada PR pemerintah daerah termasuk pemerintah pusat yaitu memberikan pelatihan-pelatihan guru gitu.
Yang tepat, betul.
Yang tepat sasaran, yang bermanfaat bagi guru dan berdampak.
Dan berdampak yang penting. Murid ya.
Berdampak terhadap pembelajaran.
Jangan berdampak terhadap guru saja.
Nah, selama ini kan itu yang kita kritisi karena modalnya itu-itu aja.
Itu itu aja tuh misalnya apa sih?
Ya diundang misalnya ke Jakarta atau ke Jogja gitu kan, ke Pulau Jawa.
Dari daerah-daerah sekian hari.
apa materinya yang diberikan
Ceramah gitu kan.
Ya, material pedagogis, betul.
Tapi ya pembelajaran yang menarik seperti ini ya, tapi pembicaranya nggak menarik gitu kan.
Karena duduk gitu kan.
Jadi hal-hal yang paradoks seperti itu.
Jadi kami memberikan masukan misalnya tadi berbobot, berkualitas, ukurannya bukan hari.
Yang kedua adalah bermanfaat bagi guru.
Jadi pelatihan guru itu harus sesuai dengan apa yang guru harapkan.
Bukan apa yang negara inginkan.
Karena masing-masing daerah itu kebutuhannya berbeda-beda.
Bisa jadi DKI itu apa namanya kompetensi pedagogiknya sudah oke.
Atau profesionalnya sudah bagus, tapi daerah lain belum tentu.
Jadi masing-masing daerah itu kebutuhan gurunya berbeda-beda.
Ketiga adalah berdampak terhadap hasil pembelajaran siswa.
Kemudian B yang berikut adalah harus berkelanjutan.
Jangan sekali selesai.
Selama ini begitu.
Diundang ke Jakarta, betul, one off.
Habis itu sudah selesai.
Terakhir, tidak ada evaluasi.
Mestinya dievaluasi.
Ketahuan progresnya ya.
Jadi kurikulum 2013 sudah betul.
Itu misalnya hal hal yang seperti itu selama ini tidak pernah tercapture oleh Komisi 10 atau bagaimana sih, Pak Huda?
Sebenarnya sudah tercapture.
Tapi memang problemnya.
Kan bagaimanapun kan pengawas pemerintah nih.
Jadi kan sebenarnya bisa.
Nah, termasuk kami.
Itu jatuhnya 550 triliun.
Jadi ini besar sekali.
Lalu skemanya ada DAK, lalu dititipin ke beberapa KL, kementerian dan seterusnya.
kemarin waktu saya ketemu mas radiem saya bilang
mas kalau anda ingin melakukan perubahan termasuk di dalamnya adalah harus dirubah juga skema anggaran kelas
terus di dalamnya adalah harus dirubah juga skema anggaran kelas
terus di dalamnya adalah harus dirubah juga skema anggaran kelas
Di dalamnya adalah harus dirubah juga skema anggaran kita.
Apakah betul dengan skema dak itu sudah benar?
Karena ketika DAK itu diberikan ke kabupaten-kabupaten, mereka sangat otonom dan nggak bisa di-drive oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Jadi ketika dana-dana itu nggak bisa dikontrol, lalu Mas Adi mau buat apa 5 tahun yang akan datang?
Ketika mau ada perubahan dan itu membutuhkan budget.
Termasuk misalnya soal, saya kritik betul misalnya soal pola pelatihan untuk guru.
Hari ini tercecer banyak gitu, nggak fokus. Dan menurut saya tadi itu, tadi Mas Satria sudah menggambarkan.
Betapa banyak persoalan yang dari prosesnya saja sudah tercecer, anggarannya di mana mana dan seterusnya nggak efektif.
Kita ingin kalau mau perubahan ini berjalan maksimal, skema budget.

sekrema budgetingnya juga harus dirubah
Under control Kementerian Dikbud.
Dan itu kan berarti berkaitan erat tentunya dengan payung hukumnya yang kemudian direncanakan 2020 akan dibahas oleh DPR.
Tapi setelah itu apa? Jadi prosesnya, katakanlah misalnya Anda semua di sini mendukung.
Tentunya mendukung proses yang akan dilakukan oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan berikutnya.
Kalau misalnya dari DPR kan stepnya apa?
Karena Pak Nadiem katakanlah ingin, Mas Nadiem ingin mengaplikasikan ini di 2021, itu visible atau tidak?
Kalau misalnya melihat proses yang sekarang. Kita sekarang jeda dulu, nanti kita bahas setelah jeda.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih, ini adalah segmen terakhir, tapi kami masih memiliki cukup banyak waktu untuk membahas rencana Nadiem Makarim untuk menghapuskan ujian nasional.
Bu Ica, yang paling visible 2021 katanya Pak Nadiem ingin mengimplementasikan ini.
Sekarang mestinya sudah harus bergerak ke mana? Tadi kan sudah ada karpet merah nih dari DPR, oke ayo kita bahas.
Sudah masuk prolegnas, jadi kalau misalnya soal payung hukum apa sudah bisa disupport oleh DPR.
PR besarnya di Kemdikbud sekarang apa?
Saat ini satu menyiapkan.
Telaah-telaah tes seperti apa.
Atau assessment seperti apa yang akan.
Sehingga kita tidak mengalami kegagalan dari aspek.
Substansi. Yang kedua harus difikirkan.
Kan hasil.
Sudah dapat hasil daripada assessment yang dibikin.
Harapannya feedback itu adalah mencerminkan keberhasilan dan kegagalan sistem.
Sistem dalam artian begini, apakah sekolah berhasil meningkatkan motivasi belajar anak?
Jadi bukan siswa per siswa di sana?
Bukan siswa, tapi apakah itu berhasil meningkatkan motivasi anak belajar?
Meningkatkan motivasi guru untuk belajar, membangun ekosistem sekolah yang sehat.
Sehingga anak anak itu di sekolah tidak merasa diancam ancam.
Senang sekolah gitu ya?
Iya, tetapi tahu bahwa potensinya sedang dikembangkan.
Nah, harapannya tes itu memberikan nanti potretnya adalah itu.
Dan yang kedua, hasil pelaporan dari tes itu terbaca.
Terbaca oleh sekolah, terbaca oleh pemerintah daerah untuk meningkatkan kualitas lagi.
Bukan sekedar untuk dapat angka.
Kemudian yang kedua yang harus saat ini mulai dibangun secara teliti juga.
Sama dengan mempersiapkan tes.

sama dengan mempersiapkan tes
Bagaimana kita sekarang ini mengidentifikasi guru dengan kualitasnya.
Saya kebetulan yang tidak terlalu percaya dengan hasil UKG.
Atau uji kompetensi berbasis online yang guru mengerjakan soal.
Karena guru itu bukan di situ kemampuannya.
Tetapi kemampuan dia berbahasa di kelas.
Kemampuan membantu anak.
Kemampuan membangkitkan motivasi anak.
Itu yang mestinya dinilai.
Siapa yang harusnya bisa menilai itu?
Kepala sekolah dan pengawas.
Selama ini itu belum berjalan dengan
Selama ini belum berjalan secara ideal seperti aturannya.
Nah, kalau itu ditata, guru itu kemudian ada kepala sekolah yang mendampingi.
Kepala sekolah terdampingi oleh pengawas.
Maka ekosistem sehat ini akan terbangun.
Dan itu yang akan kemudian membuat anak nyaman di sekolah.
Hasil evaluasinya adalah hasil evaluasi benar benar tentang dirinya.
Nah, menyiapkan itu tidak mudah pastinya.
Membutuhkan tenaga yang besar dan mudah-mudahan Mas Nadiem bisa mendapatkan tim yang pas.
Untuk kemudian menata bagaimana pola pengembangan guru ini.
Bisa dilakukan baik oleh guru yang di kota maupun guru-guru di daerah 3T.
Guru-guru di daerah 3T sangat membutuhkan bantuan.
Kemudian satu lagi bahwa ketika guru disiapkan itu.
Jangan guru diberi pancingan untuk pelatihan itu hanya karena disuruh.
Tetapi yang dibangkitkan pada saat pelatihan adalah bagaimana guru kemudian.
Meningkatkan kesadaran dirinya untuk menjadi pembelajar.
Oke, selama ini kalau misalnya untuk kebijakan-kebijakan baru,
Pasti ada diskusi dengan FSGI kan?
Atau diskusi dengan teman-teman guru terkait soal rencana penghapusan UN ini.
Saya ingin tahu sebenarnya sekarang.
Respon pertama teman-teman guru soal wacana ini apa?
Sekalipun baru wacana ya sekarang.
Iya, dalam konteks organisasi FSGI itu sejak berdiri sudah menyuarakan untuk menghapuskan UN gitu.
Karena kami menilai itu diskriminatif.
Mengukur anak dengan instrumen yang sama, padahal masing-masing anak itu punya warna sendiri.
Ibarat taman itu ya mereka sukanya bunga-bunga yang berbeda-beda, warna-warni gitu kan.
Tapi diukur dengan instrumen yang sama.
Nah.
Di sisi lain memang ada juga kami berdiskusi dengan beberapa teman gitu ya.
Yang sifatnya personal ya, bukan organisasi.
Oh, kalau dihapus UN terus kita gimana?
Gimana itu artinya Gimana?
Betul, gimana itu artinya, wah nggak semangat belajar lagi, kan begitu.
Nah, berarti paradigma ini yang mesti kita ubah luruskan bahwa belajar itu bukan untuk tes.
Tapi belajar itu untuk menyiapkan masa depan.
Saya teringat banget tuh quotes-nya Bu Ice.
Artinya adalah sekolah itu bukan hanya tempat sarana belajar.
Untuk tes, tapi ya untuk belajar tentang kehidupan, tentang vitae gitu kan.
Nah, hal point of view seperti ini apakah sudah dimiliki semua teman guru?
pasti belum kan
Tentu belum gitu kan.
Tadi diskusi kami justru kalimat yang tadi itu.
Ya dengan teman-teman guru beberapa yang di Jakarta gitu kan.
Yang notabene mereka kita asumsikan sudah bagus gitu.
Waduh, kami pelajaran kami gimana nih gitu kan.
Anak ntar nggak serius lagi belajarnya.
Jadi betul kan terkonfirmasi bahwa UN itu sukses membuat anak takut kan gitu.
Karena nggak serius belajar gitu.
Justru di situ tantangan kita kan sebagai pendidik.
Tidak ada UN yang model kemarin.
Tapi anak-anak tetap bahagia.
Sesuai dengan hashtag Mas Menteri.
Hashtagnya itu sangat filosofis sekali.
Jadi berikanlah kemerdekaan itu kepada kami.
Bukan merdeka belajar itu artinya bebas.
Sebebas-bebasnya, itu anarkis.
Bukan, tapi berikan guru kesempatan, peluang.
Termasuk siswa khususnya.
Untuk mengembangkan apa yang diinginkan.
Jadi bahagia dia di sekolah itu.
Betul-betul menjadi rumah keduaku kan di sekolah. Gitu.
Itu sih poinnya.
Tapi kalau misalnya.
Kemudian sudah ada pengganti UN yang bentuknya assessment itu.
Kalau misalnya dari Mas Satriwan sendiri.
Teman-teman guru, katakanlah dari 1 sampai 100.
Mereka sedang bersiap-siap berada di titik mana?
Dan harus paling tidak dalam setahun ke depan.
Kan harus sudah mulai ada dong program-programnya paling tidak.
Ya, pada prinsipnya kalau kita berbicara guru.
Ya pasti mereka akan sami'na wa atho'na kan.
Karena mau tidak mau ya ada kepala sekolah.
Ada pengawas, ada birokrat, pasti diikuti.
Tidak akan ada mogok.
Kami akan mogok menolak UN dihapuskan ya.
Saya pikir tidak akan se ekstrim itu juga.
Tapi yang jelas adalah bahwa apa pun nanti format penggantinya.
Libatkan guru, dalam hal ini organisasi guru.
Untuk sama-sama memetakan.
Karena teman-teman guru yang paham bagaimana di sekolah itu.
Bagaimana di kelas itu gitu.
Jadi teropongnya itu nggak jauh.
Selama ini diajak nggak sih?
Kalau untuk ini belum memang.
Kalau untuk wacana ini ya Bu, belum.
Karena mungkin masih wacana. Gitu.
Karena masih wacana dari Mas Menteri.
Kami berharap sih itu terjadi.
Dan itu biasanya dilakukan kan?
Biasanya kan kemudian DPR, kemudian juga FDGs gitu kan.
Melakukan pertemuan pertemuan dengan stakeholder dan lain sebagainya.
Jadi akan menyampaikan secara utuh.
Kapan itu rencananya, Pak Huda?
Belum tahu persis.
Semoga seminggu 2 minggu ini.
Prinsipnya kami ingin Mas Nadiem.
Memanfaatkan penuh 100 hari yang dia janjikan ke publik.
Beberapa apa yang ingin dia rubah selama 100 hari ini akan dia lakukan.
Nah, 100 hari Mas Nadiem itu jatuh pada bulan Februari.
Artinya kami pun menunggu sebenarnya.
Tapi kami sudah gelar karpet merah dengan.
Kami sudah memasukkan di dalam prolegnas.
Sisdiknas sudah akan kita revisi.
Dan kita berharap.
Itu akan menjadi konten untuk kita semua.
Konten perubahan kita.
Menyongsong masa depan pendidikan kita yang lebih baik.
Itu nanti di situ semua.
Satu suara Komisi 10 atau jangan-jangan ketuanya aja yang karpet merah?
Enggak, insya Allah satu suara sudah oke.
Teman-teman sudah ketok palu.
Dan sudah kita ajukan ke Badan Legislasi DPR.
Nanti kita lihat perkembangannya seperti apa.
Bu Ica ada yang mau disampaikan nggak?
iya ada yang mau saya sampaikan
Jadi sebenarnya menghilangkan ujian nasional ini.
Nantinya akan mengembalikan peran pendidikan sebagai tempat untuk.
Menyiapkan anak untuk hidup.
Jadi akhirnya semua akan bergerak.
Jadi satu ke titik yang sama.
Bagaimana memperhatikan anak-anak sebagai generasi penerus bangsa ini.
Dilatih sebenar-benarnya untuk dirinya.
Untuk penguatan dirinya, untuk kemampuannya.
Karena sudah tidak lagi zamannya.
Anak-anak itu berpameran tentang.
Kertas yang dibawa.
Udah nggak laku.
Sekarang ini yang dibutuhkan kompetensi.
Bahkan banyak perusahaan yang sudah nggak butuh ijazah.
Asal anaknya dipanggil, dia bisa mengerjakan, dia sudah bisa.
Nah, ini harus disadari oleh semua kawan-kawan guru.
Karena memang banyak seperti yang Pak Satriwan tadi katakan.
Kawan-kawan guru yang.
Ya kalau nggak ada ujian nasional.
Terus gimana dong?
Ada ujian nasional aja anak-anak nggak mau belajar.
Masih susah dorongnya.
Itu real case ya.
Itu real banget.
Sehari-hari guru nemuin kayak begitu pasti.
Nah, inilah ya tadi kesalahan yang sudah terstruktur cukup lama.
Ini yang memang harus segera dibongkar.
Pastinya barang yang sudah kokoh dibangun lebih dari 10 tahun.
Bongkarnya butuh tenaga yang besar.
Untuk mengembalikan lagi.
Sudah terstruktur, sudah menjadi kultur.
Dan seluruh Indonesia ya.
Jadi semua anak sudah tahu.
Bayangkan sampai hari ini.
Di daerah terpencil sana ujian nasional.
Bukan dikerjakan oleh anak-anak.
Tapi yang penting dokumen nyampe Jakarta bagus kan.
Nah, jadi penghapusan ujian nasional ini.
Buat saya adalah harapan baru.
Pendidikan yang lebih murni.
Kembali pada hitohnya.
Oke, kita lihat nanti seperti apa.
Kita tunggu sampai 100 hari bulan Februari.
Pak Huda sudah ngitung.
Nanti Pak Huda kita panggil lagi.
Sini nanti diskusi lagi ya.
Oke, Pak Huda terima kasih banyak.
Wija, terima kasih.
Mas Satriwan, terima kasih banyak.
terima kasih banyak
Dan kami akan hadirkan informasi lain.
Dari arena SEA Games.
Ada seorang atlet senam.
yang hendak dikirim ke sea games dua ribu sembilan belas
Keluarga menduga pemulangan dilakukan.
Karena isu keperawanan.
Namun hal ini dibantah oleh sang pelatih.
Kami kembali dengan informasinya.
terima kasih banyak